Ya, kita sudah terhubung dengan Direktur Cultural Islamic Academy, Bapak Hussein Jafar Al-Hadar.
Bapak, selamat sore. Bisa mendengar suara kami?
Ya, Bapak, ini langsung saja. Serangan ini merupakan kali pertama Amerika Serikat menyerang rezim Bashar al-Assad.
Namun kita ingin tahu sebenarnya apa yang melatar belakangi Presiden Donald Trump menempuh langkah ini.
Ya, kita tahu bahwa pendekatan politik luar negeri Donald Trump selama ini jauh berbeda sebaliknya dari pendekatan politik Obama.
Jika Obama selama ini tidak pernah mau melakukan pendekatan politik militeristik, sedangkan Trump sebaliknya dia sangat menggebu-gebu terhadap pendekatan politik militeristik.
Padahal kita tahu juga pendekatan militeristik itu tidak pernah membuahkan hasil.
Nah, kali ini tuduhan yang dilayangkan persis sebagaimana tuduhan yang dilayangkan kepada rezim Saddam Hussein di Irak pada waktu itu.
Trump menuduh kepemilikan dan penggunaan senjata kimia oleh Suriah terhadap
Milisi-milisi yang berada di Ghouta Timur misalnya.
Nah, kalau kita kembali kepada sejarah politik Timur Tengah, kita berkaca atau belajar kepada Irak.
Bahwa penggunaan senjata kimia yang dituduhkan oleh Amerika di Irak itu tidak pernah terbukti nyatanya.
Setahun kemudian setelah invasi ke Irak, bahkan Perdana Menteri Tony Blair pada tahun 2004 mengklarifikasi bahwa memang tidak ada kepemilikan senjata kimia.
Padahal kepemilikan senjata kimia itu adalah basis.
Motif serangan Amerika ke Irak pada saat itu.
Nah, ini yang terjadi lagi di Suriah.
Mereka menuduh ada penggunaan senjata kimia di Suriah oleh rezim Bashar Assad.
Padahal Menhan sendiri mengatakan mereka memiliki bukti tapi tidak mau mengeluarkan buktinya kepada Dewan Internasional maupun publik internasional.
Artinya kita tidak bisa kita bisa mencurigai bahwa ini hanya klaim dari Amerika dan sekutunya.
Bersama NATO, Prancis, dan Inggris sebagaimana yang dilakukan mereka terhadap Irak.
Dan sampai saat ini Dewan Internasional melakukan penelitian tentang kepemilikan dan penggunaan senjata kimia oleh Suriah tersebut.
Namun sampai sekarang belum ada keputusan dari Dewan Internasional.
Oleh karena itu, serangan ini ditolak oleh PBB.
Ya, Pak Hussein, ini memang setelah dilancarkannya serangan pertama, ini reaksi keras dikeluarkan oleh Presiden Rusia Vladimir Putin.
Di mana Putin mengutuk serangan ini dan menyebutnya sebagai aksi agresif.
Lalu apa kira-kira tindakan yang akan diambil Rusia menyikapi serangan ini, Pak?
Tentu Rusia akan melindungi sekutunya Suriah di Timur Tengah ini.
Tapi Rusia tentu akan melihat seberapa serius serangan ini.
Sejauh ini kan masih baru sedikit serangan tidak sebesar sebagaimana serangan terhadap Irak misalnya.
Rusia telah memberikan ancaman bahwa jika serangan ini memang betul-betul serius secara militer terhadap Suriah, maka Rusia tidak akan mendiamkan.
Bahkan secara diplomasi internasional selama ini Rusia menjadi satu-satunya negara, terkadang bersama Cina juga, yang melindungi Suriah di perundingan-perundingan internasional.
Di perundingan-perundingan internasional, Rusia selalu memveto segala keputusan dewan yang dianggap hanya menguntungkan pragmatisme.
Politik Amerika dan sekutunya dan menyudutkan posisi Suriah yang adalah koalisi dan kepentingan politik Rusia dan sekutunya di Timur Tengah.
Nah, lantas apakah
Ini menarik juga untuk diketahui bahwa apakah ada kemungkinan terjadi perang terbuka nantinya antara Suriah yang didukung Rusia dan Iran serta Amerika Serikat yang didukung oleh Prancis dan Inggris.
Ke depannya jika serangan ini ternyata memang terus-menerus terjadi, Pak?
Kalau memang serangan ini terus-menerus terjadi.
Dan skalanya, eskalasinya terus meningkat, tentu ini akan mendapatkan respon serius bahwa ini akan mencapai perang terbuka di sana.
Baik itu terbuka dengan kehadiran Rusia dan sekutunya di sana, ataupun Rusia menjadi rezim yang memasuk kekuatan militer terhadap kepemimpinan Bashar Assad di Suriah.
Itu akan terjadi.
Kita lihat bagaimana keseriusan Amerika dalam serangan ini.
Walaupun saya sanksi, saya meragukan bahwa Amerika betul-betul.
Akan melakukan serangan militer dahsyat terhadap Suriah.
Mengingat posisi Amerika, pertama kepemimpinan Trump masih tidak diterima oleh publik Amerika sendiri.
Yang kedua juga Amerika sangat diribetkan oleh kondisi Timur Tengah, baik kondisi Yaman dan kondisi-kondisi lainnya.
Apalagi sekutu-sekutu Amerika seperti Arab Saudi dalam penyerangannya ke Yaman mengalami frustasi.
Rezim Amerika sendiri juga pada tahun 2008.
Mengatakan bahwa mereka mengalami frustasi untuk hadir menyelesaikan konflik di Suriah.
Artinya Amerika posisinya tidak strategis dalam konflik Suriah.
Sehingga saya masih ragu bahwa mereka akan melakukan langkah-langkah yang militeristik dalam arti yang super besar.
Pak Hussein, ini menarik untuk menyimak bahwa Turki hingga saat ini belum mengeluarkan reaksi apa pun.
Lalu jika katakanlah perang ini nantinya terjadi.
Mungkin di mana posisi Turki?
Dan kira-kira ketika nanti sudah pecah perang, katakanlah seperti itu, apakah Turki akan mengambil tindakan atau posisi tertentu, Pak?
Bahwa secara diplomatis Turki akan berada di pihak Amerika dengan dalih bahwa mendukung oposisi Suriah.
Mungkin itu adalah langkah yang akan diambil Turki.
Tapi bahwa Turki akan terlibat secara militer.
Terhadap jika dimungkinkan ada nantinya serangan serius terhadap Suriah oleh Amerika dan sekutunya, saya tidak bisa berspekulasi bahwa itu akan terjadi.
Tapi secara diplomasi, Turki jelas akan berada di pihak Amerika dalam hal ini.
Lalu untuk internasional alias PBB sendiri, apa yang akan dilakukan PBB, Pak, jika nantinya perang ini terjadi, benar-benar terjadi?
Tentu secara formal.
PBB menolak perang ini sejak awal.
Mereka menolak pendekatan militeristik terhadap negara-negara Timur Tengah dan negara-negara mana pun.
Dewan PBB dibangun di atas semangat untuk menyelesaikan masalah secara demokratis terhadap seluruh masalah yang ada atau krisis-krisis yang ada di Timur Tengah.
Sedangkan yang dilakukan Amerika ini adalah sebaliknya.
Mereka awalnya motifnya adalah melakukan demokratisasi katanya di Syria.
Sekarang demokrasi di Syria secara formal kita lihat berjalan dengan baik.
Rakyatnya mendapatkan sambutan yang baik rezim Bashar Assad di Suriah.
Tapi justru Amerika yang sedang menggiring masyarakat dunia dan PBB untuk menarik tata kelola dunia menuju sikap yang tidak demokratis atau otoritarian.
Mereka menjadi rezim yang bisa menuduh siapa saja sebagai pihak yang jahat.
Dan harus diserang tanpa melalui pendekatan-pendekatan ilmiah dan tanpa melalui perundingan-perundingan yang demokratis di Dewan PBB misalnya.
Lalu Pak, terakhir ini sebelum kita menutup bincang-bincang kita pada sore hari ini.
Jika eskalasi serangan terus-menerus meningkat, apa pengaruhnya bagi Indonesia, Pak?
Ya, pertama bahwa sejak awal kepemimpinan Pak Jokowi ketika bertemu dengan Tony Blair, Perdana Menteri Inggris pada waktu itu,
Pak Jokowi mengatakan bahwa Indonesia tidak akan pernah mendukung pendekatan politik militer terhadap penyelesaian masalah krisis di berbagai negara.
Artinya secara diplomatis Indonesia pasti akan berada di pihak PBB untuk menyelesaikan masalah Suriah ini dengan pendekatan yang demokratis, perundingan, diplomasi, dan lain sebagainya.
Sedangkan pengaruhnya jika memang betul-betul eskalasi ini akan terus meningkat,
Maka Indonesia akan menarik.
Warganya, ataupun bahkan nanti akan melakukan pendekatan diplomasi untuk menyelamatkan warganya yang berada di Suriah.
Baik, terima kasih Bapak Hussein Jafar Al-Hadad selaku Direktur Cultural Islamic Academy atas bincang-bincang kita. Selamat sore, Pak.